Ya, praktik prostitusi lewat dunia maya sebetulnya sudah terjadi sejak lama.
Namun publik selalu terkejut saat beberapa waktu lalu polisi berhasil membongkar praktik prostitusi online yang dilakukan oleh anak-anak.
Kemudian remaja, hingga kalangan selebriti juga.
Nah, mengapa sangat mudah praktik prostitusi online ini menjamur?
Bergabung bersama kami ada Sigit Rohadi, sosiolog Universitas Nasional.
Pak Sigit, selamat malam.
Oke, Pak Sigit, teknologi ini kayaknya bagai pisau bermata dua, bisa dimanfaatkan untuk hal positif termasuk juga negatif.
Salah satunya medium untuk melakukan prostitusi.
Nggak sedikit anak-anak hingga remaja baik dari kalangan biasa ataupun artis terseret dalam masalah ini.
Udah banyak kasusnya tapi nampaknya nggak belajar gitu dari kasus kasus sebelumnya.
Jadi harus dari mana memulai atau dari mana mulai memperbaiki ini semua, Pak Sigit?
Iya, jadi memang.
Ya, menjamurnya apartemen, hotel-hotel, kemudian teknologi komunikasi.
WhatsApp, kemudian perangkat perangkat lainnya.
Itu memudahkan terjadinya perdagangan manusia atau trafficking.
Di satu sisi memang teknologi itu memudahkan.
Tapi di sisi lain teknologi itu.
Disalahgunakan untuk praktek-praktek seperti itu.
Pekerjaan polisi tidak mudah karena memang.
Antara mereka yang menawarkan diri.
Sama mereka yang membutuhkan ini ketemu dalam satu titik.
Undang-undang di negara kita ini belum bisa menjerat.
mereka yang memperdagangkan diri.
Atau mereka yang menjadi pelanggan, laki-laki yang menjadi pelanggan.
Jadi yang selalu dijerat itu adalah mereka yang menawarkan.
Atau mereka yang menunjukkan kepada orang-orang siapa yang bisa di booking.
Karena dianggap menjual atau memperdagangkan orang.
Padahal orang itu menerima hasil yang paling kecil.
Tetapi menerima risiko yang paling besar.
Jadi apalagi di dunia artis.
Dunia artis ini kan persaingannya sangat ketat.
Persaingannya sangat keras.
Orang tua membesarkan anak dengan menggunakan beberapa macam.
Untuk menjadi orang terkenal termasuk artis.
Setelah seseorang menjadi artis.
Merasa dirinya punya prestis.
Dia harus mempertahankan eksistensinya dengan berbagai cara.
Dia butuh untuk menyewa apartemen.
Untuk membayar bodyguard.
Untuk merawat penampilan diri dan sebagainya dan sebagainya.
Artinya biaya hidup juga.
Jadi faktor kenapa mungkin ada beberapa orang.
Termasuk dari kalangan biasa dan selebritis.
Yang akhirnya terseret prostitusi online.
Tapi Pak Sigit, kebanyakan dari kasus prostitusi online.
Yang tadi Bapak sebutkan juga.
Perempuan yang paling jadi sorotan.
Dan apakah memang ini akan selalu seperti ini terjadi?
Ini tidak adilnya hukum di negara kita.
Tidak fairnya undang-undang di negara kita.
ini adalah hal yang sangat penting
Selalu menempatkan perempuan sebagai sasaran.
Kalau perempuan itu profesinya seperti.
Ini memang menarik.
Polisi pun tertarik untuk menjerat saudari HH ini.
Karena memang juga meningkatkan reputasi polisi. Gitu.
Meskipun praktek prostitusi itu banyak sekali.
Dan polisi juga.

kita tidak tahu
Yang menjadi incaran polisi adalah.
Orang-orang seperti HH ini.
Karena memang satu sisi polisi menegakkan aturan.
Di sisi lain polisi juga prestisnya, prestasinya terangkat.
Bahwa polisi menegakkan aturan.
Meskipun sebenarnya polisi juga tahu.
Praktek prostitusi itu di mana mana juga ada.
Tapi tidak menarik bagi polisi untuk dijerat.
Atau untuk ditangkap.
Apakah juga tidak menarik bagi pihak kepolisian?
Untuk menampilkan pengguna jasa, Pak Sigit.
Untuk mungkin memberikan efek jerah bagi mereka?
Ini yang memang seharusnya fair.
Jadi mereka yang memesan pengguna jasa.
Yang membayar itu.
Harusnya juga diekspos.
Baik kasus di Surabaya.
Artis yang PA itu.
Maupun kasus yang sebelum sebelumnya.
Termasuk kasus yang ada di Medan ini.
Yang membayar 20 juta itu.
Sama sekali tidak disinggung sama polisi.
Dialah sebenarnya salah satu konsumen.
Karena itu tidak ada permintaan.
Tidak ada penawaran.
Kalau tidak ada permintaan.
Jadi penawaran dan permintaan ini bertemu pada satu titik.
Nah, sopir taksi itu kan cuma perantara.
Kenapa dia yang kemudian ditangkap?
Tidak adilnya hukum kita seperti itu.
Jadi tidak menjadikan konsumen.
Itu sebagai satu objek yang layak untuk diadili.
Oke, artinya payung hukum di Indonesia juga nampaknya belum berpihak kepada perempuan.
Apalagi sebagai korban.
Apalagi kita tahu RUU PKS saat ini juga ditunda pembahasannya.
Nampaknya masih akan panjang bagaimana para perempuan-perempuan ini.
Para korban ini.
Untuk bisa mempertahankan harga dirinya.
Pak Sigit Rohadi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.